Kalau si Cici itu hanya buat dia tinggalin.
Ngapain dia gombalin si Cici?
Ngapain dirayu-rayu?
Ngapain dia sih kejar-kejar si Cici?
Berarti cicihnya lari, Kum.
Menghancurkan perasaan perempuan. Bro, kita lihat ke dalam yuk. Kenapa nggak ajak Cici masuk ke dalam?
berarti cici itu hanya buat dia tinggalin
Kita harus menaklukkan cewek sebanyak banyaknya, bro.
Pacaran sehari dua hari cukup lah.
Masa sehari dua hari bubaran?
Ya belum puas atuh, bro.
Bro Aceng sudah dapat gantinya.
Iya. Bro, pacaran kelamaan teh.
Otak langsung butek, bro. Buntu.
Langsung keram otaknya.
Ayo tuh bro, lihat dalam yuk.
Aceng mah aneh.
Kalau si Cici itu hanya buat dia tinggalin.
Ngapain dia gombalin si Cici?
Ngapain dirayu-rayu?
Ngapain dia sih kejar-kejar si Cici?
Berarti cicihnya lari, Kum.
Menghancurkan perasaan perempuan.
Kesel saya sama Mas Suha.
Aceng maksudnya, Kang Dadang.
Kang Dadang kenapa?
Saya kesel sama Mas Suha.
Mas Suhanya kesel nggak sama Kang Dadang?
Kamu kenapa sama Mas Suha, Dang?
Cici itu tadi pagi kan lagi jualan.
Mampir ke rumah si Aceng.
Terus saya bilangin aja ke Mas Suha.
Mas Wa, itu Cici Sugar itu.
Pacarnya si Aceng.
Eh, Mas Suha aja nggak percaya.
Ngapain Cici main ke rumah Aceng?
Ya karena mereka temen, Kum.
Cici pasti mau mengganggu kehidupannya si Aceng, Dang.
Berarti cicihnya yang zolim atukum.
Yang gak punya perasaan tuh Cici.
Oke banget nih rumah, bro.
Ini tembok tinggal ganti warna yang eksotik, bro.
Udah, saya ambil ini aja.
Sabar atuh, bro.
Kalau nyari rumah itu.
Seperti nyari pacar, bro.
Kita lihat dulu setiap seluknya.
Ini Bro Aceh memang top banget.
Ada berapa kamar tidur, Nang?
Satu kamar tidur.
Mantap semuanya, bro.
Tawar harganya, bro.
Mudah-mudahan bisa turun.
Rumah di Cibulan saya jual.
Bro, kalau pejuang cinta itu.
Nggak boleh melihat ke belakang, bro.
Apa yang sudah ditinggalkan.
Biarkan di belakang.
Masih ada ribuan wanita lain menunggu kita untuk ditaklukkan, bro.
Dikunci, dibuka dulu ya.
Mereka tinggal serumah.
Bapak-bapak prabotna yuk.
Masih banyak nih dagangannya.
Hari ini sepi.
Cuma sedikit yang belanja.
Ngider ka Cihideung.
Tahu di sana banyak yang beli.
Gak kuat, Mang.
Kalau gitu saya jalan sendiri aja, Kang.
Lebih baik kamu temenin Irot.
Jangan sampai 06-nya ketahuan.
Saya mau bilang sama dia.
Supaya kamu, Kum, berhenti jadi ketua PKK.
Karena kebanyakan kegiatan. Boros.
Banyak pengeluaran, Kum.
Dan arisan Lebaran ini bagus untuk membantu bapak-bapak menyambut Lebaran.
Gak begitu, Kum.
Lebaran itu harus kita sambut dengan doa.
Bukan dengan arisan, Kum.
Kang Dadang benar.
Bukan hanya bener, bener banget.
Kang Dadang kayak Pak Ustadz.
Dan arisan nanti bisa membuat orang pada beli daging.
Atau membeli keperluan Lebaran lainnya.
Kalau semua orang bahagia.
Maka semua orang menyambut Lebaran ini dengan gembira.
Kalau nggak ada daging kita nggak gembira ya, Kum?
Sarkum, sekarang saya mau nanya ya.
Apa yang membuat orang jadi maju?
Karena melangkah ke depan, Kang Dadang.
Diam ya, diam.
Kalau melangkah ke belakang itu mundur.
Ya, tapi kan benar, Kang Dadang.
Orang itu supaya bisa maju.
Dia harus punya masalah.
Orang itu akan berusaha keras untuk memecahkan masalahnya.
Dang, kata-kata kamu itu bagus, tapi tujuannya salah.
Kalau orang mau makan enak.
Mau punya baju bagus.
Biarkan mereka usaha sendiri.
Jangan kita bantuin.
Supaya apa? Supaya mereka mandiri.
Kalau mau bikin orang lain jadi maju.
Kalau perlu kita beri mereka makin banyak masalah.
Kamu yang suka memberi masalah.
Karena gini, Kum.
Saya pingin nanti suatu saat semua orang maju.
Kalau ada yang miskin, biarin miskin.
Kalau ada orang susah, biarin aja.
Kalau perlu, kita bikin orang miskin makin menjadi miskin.
Makin jadi susah.
Kita dapat pahalanya.
Kita yang dapat pahalanya.
Kalau kita biarin.
Nanti orang lain itu akan berusaha sendiri.
Berusaha keras supaya maju.
Yang dapat pahalanya siapa? Kita.
Koslet dang otaknya.
Nanti kalau Lebaran nih.
Nanti semua orang makan enak.
Punya kue enak.
Terus sedihnya di mana, Kum?
Sama semua monoton.
Tidak ada perbedaan.
Itu seninya, Dang. Itu kebahagiaannya.
Semua orang bahagia ya Allah.
membalikkan mv kampung